Pak, apa ibu ini tidak bisa diberikan sedikit air?
Tidak ada uang, tidak ada air.
Ya Allah, berikanlah rezeki berupa air untuk hambamu yang hina ini.
Mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sepertinya mereka udah pergi, Sa.
Kami lihat kampung ini sedang dilanda kekeringan.
Sungguh aneh, di saat musim hujan seperti ini, kampung ini mengalami kekeringan.
Anda berdua ini siapa?
Memang sedikit orang tahu tentang kekeringan di kampung.
Kami berdua ini hamba Allah.
Dan insya Allah kami akan menyelesaikan masalah di kampung ini.
Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan dari seluruh alam semesta ini.
Sebenarnya ada masalah apa di kampung ini, Tuan?
Aneh, semua sumur beracun.
Jangankan untuk diminum, terkena tanaman saja langsung mati.
Semua sumber air di desa ini apa seperti ini?
Hanya satu yang tidak terkena racun adalah sumur Pak Paiman.
Kadipaten ini sangat menggambarkan keagungan Majapahit. Astagfirullahaladzim.
Kamu gak apa-apa?
Maaf dan terima kasih karena Mas Supa sudah menolongku.
Mas Supa ingin melihat-lihat Kadipaten?
Terima kasih, Mas.
Lebih baik Rasa Wulan saja yang mengantarnya.
Saya di sini saja.
Sudah 2 hari belum minum, Tuan.
Saya nggak peduli.
Walaupun kamu tidak bisa minum 2 bulan.
Saya nggak peduli.
Masih banyak ngantri. Minggir.
Ibu tidak apa-apa.
Saya butuh air, Tuan.
Apa ibu ini tidak bisa diberikan sedikit air?
Tidak ada uang.
Tidak ada air.
Berikanlah rizki berupa air.
Untuk hambamu yang hina ini.
Tanah ini adalah tanahku.
Tidak ada yang boleh mengambil.
Aman kan tempat ini?
Mata air ini bisa timbul karena banyak orang yang membutuhkan.
Dan mata air ini berhenti.
Kalian jangan macam-macam.
Tanah ini adalah tanahku.
Pergi kalian, cepat!
Elsa.
Tidak perlu kalian usir pun.
Kami bisa pergi sendiri.
Itu buat apaan?
Ini buat menangkap si Tole.
Setelah itu kita ambil sulingnya.
Kentut kamu masih pelan suaranya.
Coba denger kentutku.
Kamu leh.
tidak ada yang bisa dihantar
Gede juga.
Itu dia Tole.
Aneh, nggak kena.
Aku tidak menyangka.
Bisa bertemu kamu lagi.
Secepat ini, Rasaulan.
Bahkan saya sempat berpikir.
Kalau saya tidak akan ketemu dengan Mas Uki.

Semua ini adalah suratan takdir.
Dan suatu hari nanti.
Suratan takdir itu yang akan mempertemukan.
Kamu gak apa-apa?
Ini hanya terkena duri.

Kenapa Mas Supa sangat perhatian sama Gendis?
Mas Supa memang baik sama semua orang.
Tidak hanya pada Gendis.
Gimana ya cara untuk ngambil sulingnya Tole?
Kamu punya ide?
Orang garuk-garuk kepala.
orang garuk garuk kepala
Sakit.
Aku akan membantu kalian.
Kalian menginginkan sulingnya si Tole, kan?
kalian menginginkan sulingnya si tolek kan
Aku akan memberikan tenaga dalam kepada kalian.
Bersiaplah.
Ilmu itu untuk mengambil.
Dan kalian serahkan suling sakti itu padaku.